Sebelum berkembangnya factory outlet, distro, ataupun thrift shop,
Pasar Cimol menjadi pilihan warga Kota Bandung untuk mendapatkan pakaian bermerek dengan harga yang miring.
Berdiri selama 3 dekade lebih, eksistensi Pasar Cimol ini masih tetap terjaga hingga saat ini.
Terbukti dari banyaknya pengunjung yang masih berbelanja di lokasi ini.
Sejarah Pasar Cimol berawal dari para pedagang baju bekas.
Yang berjualan di emperan Jalan Cibadak pada tahun 1990-an.
Sehingga dikenal dengan nama Cibadak Mall atau Cimol.
Sempat berpindah lokasi ke Kebon Kalapa dan Tegalega.
Pada akhirnya pemerintah Kota Bandung menyediakan tempat di kawasan Gede Bage.
Untuk melokalisir pedagang baju bekas di tahun 2000-an.
Hingga kini, Pasar Cimol pun identik dengan Gede Bage.
Ada 1.088 lapak pedagang di Pasar Cimol Gede Bage.
Rata-rata pedagang mendapatkan barang impor dari luar negeri.
Terutama Korea dan Jepang.
Harga yang murah menjadi kelebihan utama jika berbelanja di Pasar Cimol.
Proses tawar-menawar menjadi keharusan.
Agar pengunjung bisa mendapat potongan harga maksimal.
Kang, ini celananya berapaan nih?
Kurang nggak? 30 ya?
30 deh, 40. Paling 45. 40. Nggak ada 45 paling. 40.
tiga puluh deh empat puluh
Ya udah 45 ya. Karena itu, Bungkus ya 45.
Tak hanya warga Bandung,
Warga luar kota Bandung juga terpantau banyak yang berbelanja di Pasar Cimol.
Tak sedikit dari mereka yang sudah menjadi langganan selama bertahun-tahun.
Ada kepuasan tersendiri ya, jadi kayak nemu harta karun gitu.
Apalagi kalau nemu barang-barang yang branded.
Terus barang-barang yang bagus.
Harganya juga lebih affordable lah daripada kita beli baru gitu ya.
Karena sebagian besar pakaian yang dijual di sini adalah pakaian bekas pakai.
Maka pastikan atau jangan lupa untuk membersihkan.
Terlebih dahulu baju yang sudah Anda beli.
Agar kita bisa terhindar dari berbagai penyakit.
Laisa Nisa, Sidki Irfan, Bandung, Jawa Barat.